Masuk di RSSA.
Dalam kondisi nafas yang tidak stabil.
Jadi selama 18 hari ini kita berikan.
Alat bantu nafas, ventilator.
Dengan kondisi naik turun.
Sekarang masih di ICU ya, dok?
Tidak pernah keluar dari ICU dan tidak pernah lepas dari ventilator.
Kondisinya naik turun, naik turun.